Ada bicara sedikit mengenai kebangsaan tentunya, sebentar lagi memasuki kontestasi demokrasi.
Beliau memberikan pandangan-pandangan kepada saya.
Tapi tentunya sifatnya tertutup dan ini menjadi pegangan buat saya untuk.
Pandangannya apa, Pak?
Kenangannya pas bahwa kontestasi demokrasi 5 tahun sekali ini harus dijaga agar sejuk.
Harus dijaga keberlanjutan ekonominya, harus tentunya fokus kepada apa yang dibutuhkan masyarakat.
Dan saya juga sebagai alumni dari kontestasi.
Kita bicara mengenai progres, kemajuan, reformasi struktural yang telah dan akan terus kita percepat.
Ini harus menjadi agenda penting dan ekonomi ini harus kita jaga pasca pemulihan kita dari pandemi.